Mungkin sampai jam 2 siang nanti.
Oh, enggak, Pak.
Mama saya baik baik aja kok, Pak.
Tadi mama bilang katanya si Rafael sama Miss Olivia ke sini.
Aku belum cerita ya?
Apa tadi Olive itu datang ke sini.
Dia bilang kalau dia tuh pernah ketemu sama Elsa.
Rata 4 tahun yang lalu.
Pas aku masih tinggal di rumah lama aku.
Dan dia hampir nabrak orang.
Dan orang itu Elsa.
Terus kayak orang panik dan buru-buru gitu.
Tapi nggak tahu isinya apa.
Tapi kenapa dia harus buru-buru ya?
Ya nggak tahu sih, makanya besok aku mau nganter Rena, Mas, ke sekolah.
Aku sekarang mau tanya ke Miss Olive.
Udah istirahat ya sekarang ya.
Biar Uya, ngapain sih? Udah nggak usah, Uya. Uya, jadi berantakan kan belanjaannya. Maaf, Ayang Kiki. Ih.
Nyari kesempatan ya. Nyari kesempatan dalam kesempitan ya. Deket-deket.
Sosok nabrak-nabrak lagi. Aduh. Kalau jadi kamu tuh emang.
Kalau kayak gini caranya tuh aku jadi telat kuliah dong nanti ini, Uya.
Mas, kamu udah mau berangkat? Iya, saya harus berangkat sepagi mungkin nih. Nanti saya kabarin kamu ya. Ini masih.
Tumben pagi-pagi papa telepon aku.
Assalamualaikum, Pak.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Papa hari ini mau ke kantor polisi, Ndin.
Papa ada panggilan ke kantor polisi.
Untuk dimintai keterangan.
Oh gitu, yaudah Papa hati-hati ya.
Bisa memberikan keadilan buat kamu ya.
Berangkat dulu ya.
Ternyata papa juga dipanggil sama penyidik.
Tapi kenapa papa bilang kayak gitu ya?
Papa ingin memberikan kesaksian apa?
Kenapa Papa mau bilang memberikan keadilan buat aku ya?
Aku berangkat ya, Ma.
Kamu berantem sama Elsa.
Gimana sih rumah tangga kamu ini?
Aku juga gak tahu, Ma.
Tapi ya seperti ini kenyataannya.
Andaikan dulu aku lebih percaya pada Andin.
Mungkin ini semua nggak akan terjadi.
Mama akan selalu doain kamu, sayang ya.
yaudah aku berangkat
Pamitan sama.
Dia sebut nama kamu di depan Al.
Al ke sini dan dia bilang sama
Mama.
Dia bener-bener mau diemin gue.
Nyebelin.

Polsek Praja 5.
Dia sebut nama kamu di depan Al.
Al ke sini dan dia bilang sama mama.
Kalau sampai terjadi sesuatu.
Mama udah gak bisa berbuat apa-apa lagi.
Gue gak boleh diem aja.
Gue harus temuin Sumarno lagi hari ini.
Dia nggak boleh bocorin rahasia ini.
dia udah ambil lima ratus ribu
Ratus juta dari gue.
Oh, Mas Al udah pergi pagi-pagi tadi.
Sepagi ini ke mana?
Ke rumah sakit, Ma.
Mau cek Sumarno keadaannya.
Pak Sumarno gimana keadaannya?
Kemarin sih Pak Sumarno itu sempat bilang.
Sumarno kenal Elsa.
Aku nggak tahu sih, Ma.
Yang pastinya Mas Al mau ke rumah sakit.
Mau cek kondisinya Sumarno.
Kalau misal kondisi membaik mungkin Mas Al mau nanya-nanya kali ya.
Semoga segalanya semuanya segera terungkap ya.
Pak Surya, kami ingin menanyakan sekali lagi tentang istri Anda, Bu Sarah.
Apa benar dia pelakunya?
Saya yakin istri saya bukan pelakunya.
Jadi menurut Bapak siapa
bagaimana yang berlaku dengan istri anda
Ada yang bisa dibantu, Bu?
Iya, saya mau ketemu, ini mau jenguk pasien Sumarno.
Oh, Pak Sumarno udah nggak ada di sini.
Beliau udah dipindah ke rumah sakit lain.
Kapan? Kapan dipindahinnya?
Maaf, kami tidak bisa memberikan informasi ini ke Ibu.
Coba Ibu tanya ke bagian administrasi rumah sakit.
Sial, gue terlambat.
Saya tinggal dulu ya, Pak.
Bu, kalau ada apa-apa tekan bel aja.
Terima kasih.
Kalau dipindahin dari rumah sakit begini, Pak?
Insya Allah aman.
Sebelum saya pindahin.
Saya juga udah konsultasi sama dokter.
Dokter bilang kondisi Pak Sumarno.
Sekarang juga nggak perlu.
Dirawat di ICU juga, Bu.
Dipindahkan ke rawat inap.
Karena kalau Pak Sumarno masih di kamar.
dia bisa dipindahin ke rumah sakit
Takutnya banyak orang yang lalu lalang.
Jadi nggak terkontrol.
Kalau ada orang yang ingin mencelakai Pak Sumarno.
Bisa sembarangan masuk situ.
Orang yang tidak ingin suami ibu bersaksi.
Sama-sama kita jaga kesehatan Pak Sumarno ya, Bu.
Semoga setelah ini Pak Sumarno bisa kembali sehat.
Dan Pak Sumarno juga bisa langsung bersaksi.
Saya juga udah minta sama pihak rumah sakit sini.
Untuk memberikan perawatan yang terbaik untuk Pak Sumarno.
Kalau butuh apa-apa.
Jangan sungkan untuk telepon saya.
Saya permisi, Bu.
Bapak pasti sembuh kan?
Kita sama-sama berdoa untuk Bapak ya.
Permisi, Mbak. Ya.
Pasien Sumarno yang di ICU itu dipindahin ke rumah sakit mana ya?
Kami gak bisa info selain ke keluarga dan penanggung jawabnya.
Loh, tapi ini saya keluarganya loh.
Saya juga baru tahu kalau dia dirawat di sini.
Sekarang gini ya Mbak, kenapa tiba-tiba dipindahin?
Ini tuh gimana sih?
Nama Ibu siapa?
Biar kami beritahu ke penanggung jawab Pak Sumarno.
Siapa penanggung jawabnya?

Kalau Aldebaran tahu gue cariin Sumarno.
Itu justru bahaya.
Bu, nama Ibu siapa?
Nomor yang bisa dihubungi berapa?
Kalau bukan Bu Sarah.
Lalu siapa
Apinya.
bapak tau kan
Kan?
Tolong dijawab.
Saya tahu.
karena istri saya juga tau siapa pelakunya
Siapa pelakunya.
Saya.
Saya mau dia mendengar.
Tolong bawa tahanan yang bernama Bu Sarah.
Ke ruang penyidikan.
Sepertinya situasi semakin memojokkan dia.
Dan aku gak bisa melindungi dia dari sini.
Ada apa ya?
Ibu harus ke ruang penyidik.
Maaf ya, saya ganggu. Kamu lagi sibuk nggak?
Ini saya baru sampai kantor sih. Kenapa, Jen?
Tapi hari ini itu jadwal kita pre-wedding, Ren.
Kamu bisa datang nggak?
Soalnya kita udah diwanti-wanti sama papa buat datang.
Saya coba izin ke Pak Al dulu ya.
Iya Rin, thank you ya.
Kita jadi ngelangkah sejauh ini.
Pasti posisi kamu serba salah.
Saya juga gak nyalahin kamu kok.
Nanti di tempat prewed papa kamu ada kan?
Kalau ada, kita coba bicarain lagi ya sama papa kamu.
Hari ini papa nggak ada, Ren.
Lagi keluar kota.
Mungkin besok baru balik.
Oh gitu ya.
Yaudah, kita coba ngobrol lagi setelah papa kamu pulang dari luar kota ya.
Iya Ren, thank you ya sekali lagi.
Saya share alamat priwet ke kamu ya.
Saya coba telepon Pak Al deh.
Boleh saya izin pagi ini, Pak?
Mungkin sampai jam 2 siang nanti.
Oh, enggak, Pak.
Mama saya baik baik aja kok, Pak.
Kok dari kemarin kamu gak bilang ke saya?
Iya Pak, maaf.
Saya juga baru tahu.
Semuanya diurus sama WO dari papanya Jennifer, Pak.
Iya, ya udah, kamu gak usah jelasin ke saya.
Kamu tinggal bilang priwet ke saya aja pakai malu-malu.
Baik, Pak. Terima kasih, Pak.
Kalau ada apa-apa hari ini.
Bapak telepon saya aja ya.
Udah, kamu gak usah mikirin yang di sini.
Insya Allah hari ini nggak ada apa-apa kok.
Kalaupun ada apa-apa saya bisa ngurus sendiri.
Iya Pak, baik Pak, terima kasih.
Iya, ada apa?
Halo Pak, kami dari Rumah Sakit Sejahtera.
Tadi ada keluarga Pak Sumarno bertanya, Pak.
Pak Sumarno dipindahkan ke rumah sakit mana?
Siapa yang bertanya?
Iya, Pak. Tadi saya sempat minta kontaknya untuk dihubungi.
Tapi orangnya keburu pergi.
Ciri-cirinya seperti apa?
Tadi sih orangnya memakai kerudung dan masker.
Wanitanya juga masih muda.
Sepertinya benar keputusan saya memindahkan Sumarno ke rumah sakit ini.
Baik, terima kasih.
Sumarno dipindahin lagi.
Gue gak tahu lagi di mana sekarang.
Dia sebut nama kamu di depan Al.
Enggak.
Gue gak mau sampai Nino tahu semua yang udah gue lakuin.
Dia bakal makin benci sama.
Gue juga gak siap di penjara.
Aku gak sanggup hidup di penjara.
Gue harus cari Sumarno sampai ketemu.
Sih? Lelet banget sih lu. Lemes.
Ikut aja.
Eh, ngapain sih? Banget. Ribet.
Banget narik-narik gue ke sini.
Cari udara seger ya?
Kan itu di sini. Nah.
Daripada kita ke kantin cuma boros.
Yang ada boncos duit lu.
Mendingan kita ke sini.
Iya juga sih.
Mending di sini ya.
Nah, hitung-hitung kita menghemat gitu ya.
Perut gue sakit nih.
Kayaknya gue sakit perut juga deh.
Gara-gara makan sate kepedesan.
Gimana sih pada?
Mulai hari ini Kiki mau latihan jadi duta fakultas ah.
Semoga Kiki terpilih ya Allah.
Ki.
Pagi juga Kiki Aminarti.
Si Gary udah nungguin lu tuh.
Nah, bukannya lo janjian kan sama Gary mau ketemu?
Ngapain si Gary tuh ngajakin Kiki ketemuan?
Ya mana gue tahu.
Kita juga nggak tahu, Ki.
Makanya sekarang mendingan lo samperin Gary-nya aja deh.
Dia lagi di sana tuh.
Depan Taman Fakultas Ekonomi.
Di situ tuh.
pokoknya di situ deh
lo samperin ya
Kiki samperin dulu kali ya.
Repot deh kayak ini.
Tos dulu dong.
Kayaknya lipstick gue.
Kurang pas deh.
Lipstick gue yang waktu itu mana ya?
Yang baru gue beli.
Anda sangat bermanfaat. Ah, gue banget gue berurusan lagi.
Sama cowok itu. Istrinya bikin darah tinggi, tau gak?
Dan kamu pikir saya percaya?
Udah sayang, diam.
Apa mungkin kebetulan?
Atau jangan-jangan itu Elsa.
Yang dulu dihamilin sama Roy.
Tapi gue penasaran sih.
Mantan istrinya cowok itu.
Mbak Andin di penjara.
Karena dia dituduh bunuh Roy.
Mbak Andin malah nikah sama Kak.
Aneh banget sih.
Apa gue tanya ke Angga aja ya?
Ah, gak mau deh.
Halo. Halo, El Nino. Saya Catherine.
Kasih kartu nama. Yang
Kita bisa ketemu.
Ada yang mau saya ceritain.
Kalau gitu saya tunggu di Cafe Finland ya.
Kita ketemu di sana.
Jam 1 siang.
Terima kasih banyak.
Ya Allah, mudah-mudahan informasi yang disampaikan Catherine ini.
Silakan duduk, Bu Sarah.
Kok kamu di sini?
Kamu gak jenguk aku di ruang kunjungan.
Pak Surya datang ke sini bukan untuk membesuk Ibu.
Tapi untuk memberikan keterangan terkait pembunuhan Roy.
Maka dari itu,
Bu Sarah kami panggil ke ruangan ini.
Karena Pak Surya akan memberikan keterangan siapa pelaku yang sebenarnya.
Betul kan, Pak?
Saya tahu pelaku sebenarnya.
Dan itu bukan istri saya.
Mau menceritakan yang sebenarnya.
jadi gini pak
Pelakunya saya, Pak.
Saya adalah pelaku tunggal dari semua ini.
Saya mau cepat diadili, Pak.
Saya mau cepat menjalani hukuman ini, Pak.
Mama kan bukan pelakunya.
Aku ikhlas di penjara untuk mempertanggungjawabkan semuanya.
Aku ikhlas di penjara, Papa.
Kamu gak harus mempertanggungjawabkan ini.
Karena bukan kamu pelakunya.
Aku sudah membunuh Roy.
Aku yang menusuk dia.
Cukup kamu ngebelain Elsa.
Kamu yang harus stop.
Kamu jangan ngomong yang aneh-aneh dong, Pa.
Aku cuma ngomong yang sebenarnya, Ma.
Aku akan ngomong yang sebenarnya.
Pelakunya adalah.
pelakunya adalah elsa
Dia yang membunuh Roy 4 tahun yang lalu.